Udah bantu saya.
Di saat saya nggak ada.
Tapi kalau untuk.
Saya benar-benar nggak mampu.
Mbak Neneng udah gak tinggal di sini dong.
Ini menunya saya taruh sini ya.
Tante sudah sampai ya.
Gak ada waktu deh ngurusin hobinya.
Emak-emak tua itu.
Dapat duit juga enggak.
Ini kan ulang tahunnya Mas Fahri.
Bisa aku lupa sama ulang tahunnya Mas Fahri.
Ini kesempatan bagus buat aku.
Jadi aku bisa ketemu.
Dan kasih Mas Fahri.
Dengan begitu aku bisa.
Dan membuat dia bertekuk lutut lagi seperti dulu.
Udah kelar semua gawean.
Abi pengen telur rebus.
Bu, saya mau ke warung dulu ya.
Mau beli telur.
Oh ya, sebentar saya ambilin uangnya ya.
Kagak usah, Bu. Ada.
Ih, Bu Dewi mah begitu.
Woles aja kalau buat beli telur mah.
Neneng ada, Bu.
Jangan, Tante Dewi.
Kasian Mbak Neneng.
Dia habis dipecat sama Tante Nisa.
Abi pakai cerita segala lagi.
Kamu beneran dipecat sama Bu Nisa?
Ya gitu dah, Bu.
Udah, biar saya telepon Bu Nisa.
Eh, kagak usah, Bu. Udah biarin aja, udah biarin.
Tadi kan Abi dimarahin.
Mbak Neneng belain.
Ya, jadi Mbak Neneng.
Ya, Abi pakai dibahas lagi.
Ya Allah, Neng. Bener kayak gitu.
Kamu belain Abi.
Sampai harus kehilangan pekerjaan kamu.
Udah bantu saya.
Di saat saya nggak ada.
Tapi kalau untuk menggaji kamu.
Saya benar-benar nggak mampu.
Mbak Neneng udah gak tinggal di sini dong.
Abi, Bu Dewi, jangan begini. Neneng jadi sedih.
Nenek gak ke mana-mana kok, Abi, Bu Dewi.
Neneng tetap di sini. Itu juga kalau boleh.
Kalau masalah gaji, nggak apa-apa. Nenek nggak digaji.
Nanti aja kalau Bu Dewi ada rezekinya, ketemu rezekinya.
Neneng mau jaga Abi, Bu.
Karena Abi udah saya anggap kayak anak sendiri.
ya allah nek
Baik sekali.
Terima kasih ya, Neng ya.
Saya akan balas semua kebaikan kamu.
Bu Dewi nggak tahu kali ya.
Kalau Neneng tuh dulunya jahat banget sama Bu Dewi sama Abi.
Tapi Bu Dewi sama Abi selalu baik sama Neneng.
Rasanya sudah sangat lama.
Aku gak merayakan ulang tahun aku dengan orang yang aku sayang.
Aku selalu sendiri.
Tapi tahun ini.
Allah memberikan aku.
Orang-orang yang bisa aku ajak berbagi kebahagiaan.
Gak apa-apa kamu gak angkat telepon aku.
Tapi setelah kamu lihat apa yang akan aku lakukan ke kamu nanti.
Aku yakin kamu akan meluluh mantan terindah.
Aduh, abang ganteng satu.
Baru juga nongol.
Udah nanyain Bu Dewi.
Lihat dah aku dong di depanmu.
Oh, yaudah kalau gitu saya tunggu di sini ya.
Periksa dokter. Periksa? Neneng sakit.
Neneng itu nggak kedip-kedip.
Dan matanya kayak kelihatan sedikit merah dan sebab.
Jadi sepertinya perlu periksa dokter.
Ya ampun, Pak Dokter.
Neneng mah sehat-sehat aja.
Sehat walafiat, seger buger.
Tuh sehat kagak sakit.
Lah kagak sakit, Pak Dokter.
Cukup bisa dengar kok.
Makanan udah sampai dingin gini masih belum datang juga.